Kita ke informasi selanjutnya.
Liga Islam Dunia atau Rabithah Alawiyah Islam.
Mengadakan konferensi internasional di kota Mekah, Arab Saudi.
Pertemuan organisasi Islam dari seluruh dunia ini.
Membahas upaya mendorong dialog dan kerjasama.
Antara kelompok muslim di seluruh dunia.
Untuk mencegah aksi sektarian.
Yang selama ini menyulut kekerasan hingga terorisme.
Sejumlah perwakilan organisasi Muslim dari Indonesia.
Juga turut hadir di konferensi ini.
Konferensi internasional yang berlangsung 12 hingga 13 Desember.
Di Mekah, Arab Saudi ini.
Dihadiri puluhan perwakilan organisasi Muslim.
Dari berbagai negara.
Selain dari Asia dan Afrika.
Turut hadir perwakilan organisasi Muslim.
Dari Amerika Serikat dan Eropa.
Seperti Prancis dan Italia.
Konferensi ini dibuka dengan penyampaian pandangan.
Dari beberapa perwakilan organisasi Muslim.
Dari berbagai negara.
Konferensi internasional ini kembali.
karena makin banyak konferensi
Makin banyaknya konflik yang terus terjadi.
Terutama di negara Timur Tengah.
Adanya perbedaan pandangan yang ekstrim.
Di antara berbagai kelompok.
Berkembang menjadi aksi sektarian.
Dan radikalisme yang menyulut aksi kekerasan.
Terorisme hingga perang saudara.
Karenanya, konferensi ini diupayakan.
Sebagai salah satu cara membangun dialog.
Antar kelompok untuk mendorong perdamaian.
Sejumlah perwakilan organisasi Islam dari Indonesia.
Juga turut hadir dalam konferensi ini.
Perbedaan pandangan dan cara menghadapi perbedaan.
Dianggap menjadi salah satu penyebab radikalisme.
Global memang terjadi upaya untuk mendiskreditkan umat. Sebagian umat kemudian terbawa.
Kepada upaya pendistributan itu sehingga kemudian memecah.
Umat yang lain. Sebagian lain dengan dalih ingin membela.
Malah berlebihan menghadirkan kondisi yang
Kemudian menghadirkan radikalisme dan itu semuanya.
Bagian daripada yang harus kita dudukkan pada proporsi sebenarnya supaya kita bisa merealisasikan tujuan besar Islam yang membawa kepada kerahmatan dan kemudian karenanya menghadirkan semangat untuk bersaudara, berukhuwah Islamnya, dan inilah salah satu upaya yang sedang dikerjakan.
Hasil konferensi selanjutnya menjadi rekomendasi.
Bagi organisasi Muslim di berbagai negara.
Termasuk di Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Yang turut terlibat dalam konflik.
Yang melibatkan sejumlah negara Muslim.
Ahmad Samsudin, Mekah, Arab Saudi.